Di Jalan Tamrin, Jakarta, khususnya kepada rekan-rekan media.
Saya ingin menyampaikan laporan penyelenggaraan sidang isbat.
Untuk penetapan awal Ramadan tahun 1440 Hijriah.
Yang baru saja kita akhiri beberapa saat yang lalu.
Dan karenanya dalam kesempatan yang baik ini.
Saya ingin menyampaikan hasil dari sidang isbat tersebut.
Untuk diketahui bahwa sebelum kita melakukan sidang isbat,
Kita mengikuti secara seksama pemaparan tentang posisi hilal.
Ketinggian hilal dilihat dari seluruh wilayah tanah air tercinta.
Dari.
Dan setelah maghrib barulah kita memulai sidang isbat.
Untuk juga diketahui bahwa sidang isbat diikuti oleh.
Para ahli ilmu falak, astronomi.
Mereka yang mewakili 8 lembaga penerbangan.
Dan Antariksa Nasional yang juga mewakili Badan Meteorologi.
Klimatologi, dan Geofisika.
BMKG, juga ada yang mewakili Boska dari ITB.
Dari Planetarium Jakarta.
Dan tentu juga para pimpinan dan anggota.
Badan Hisab dan Rukyat Kementerian Agama.
Selain itu juga hadir sejumlah duta besar.
Negara-negara sahabat dan kepala perwakilan.
Sidang isbat diawali dengan pemaparan tentang posisi hilal.
Yang tadi disampaikan menjelang maghrib oleh Bapak Cecep Nurwendaya.
Salah seorang anggota Badan Hisab dan Rukyat Kementerian Agama.
Yang melaporkan bahwa posisi hilal.
Ketinggian hilal itu ada pada posisi 4 derajat.
Menit 59 detik sampai dengan 5 derajat.
Ini adalah posisi hilal berdasarkan hisab.
Sebuah metode untuk mengetahui posisi ketinggian hilal.
Sehingga apakah dimungkinkan hilal itu bisa dilihat atau tidak.
Atau dinyatakan keberadaannya atau tidak.
Untuk juga diketahui oleh seluruh umat Islam Indonesia khususnya.
Dan masyarakat secara umum bahwa sidang isbat adalah tradisi.
Yang sudah puluhan tahun dilakukan oleh pemerintah.
Dalam hal ini Kementerian Agama.
Sebagai wujud atau manifestasi atau pengejawantahan.
Dari fatwa Majelis Ulama Indonesia.
Yang menyatakan bahwa.
Penetapan.
Satu Ramadan.
1 Syawal dan 1 Zulhijjah.
Itu dilakukan oleh pemerintah.
Dalam hal ini Kementerian Agama.
Dengan berkonsultasi kepada Majelis Ulama Indonesia.
Dan melibatkan ormas-ormas Islam di Indonesia.
Dalam melakukan sidang isbat.
Kementerian Agama selalu menggunakan.
Dua metode yang selama ini menjadi bagian yang tidak terpisahkan.
Satu dengan yang lain.
Yaitu metode hisab dengan cara penghitungan.
Dan yang kedua adalah metode ru'yah.
Dengan cara melihat langsung keberadaan hilal.
Untuk difahami bersama bahwa dua metode ini.
Metode hisab dan ru'yah.
Bukanlah dua metode yang
Diperhadapkan atau saling dibenturkan.
Keduanya adalah metode yang saling melengkapi satu dengan yang lain.
Keduanya sama pentingnya.
Karena seorang perukyah.
Tentu dia harus menguasai hisab.
Tanpa hisab dia tidak bisa langsung begitu saja melakukan.
Atau menerapkan metode ru'yah.
Hisab sebagai sebuah
Hal yang sifatnya informatif.
Tentang posisi keberadaan hilal.
Perlu dipastikan melalui metode ru'yah.
Pemerintah sejak dulu kala.
Melalui Kementerian Agama.
Selalu menggunakan kedua metode ini.
Sama pentingnya karena kedua metode ini.
Saling melengkapi, saling menyempurnakan satu dengan yang lain.
Yang baru saja kami akhiri.
Yang juga tadi.
Secara bersama-sama dipimpin oleh.
Bapak Kiai Haji Abdullah Jaidi.
Mewakili Majelis Ulama Indonesia.
Dan Bapak Ali Taher.
Selaku Ketua Komisi 8 DPR RI.
Berada pada posisi ketinggian 4 derajat.
Dan 5 derajat 42 menit 59 detik.
Itu antara range-nya seperti itu.
Karena wilayah Indonesia begitu luasnya.
Dan lalu kemudian.
Informasi hitungan hisab ini dikonfirmasi.
Dengan laporan sejumlah petugas.
Yang kita tempatkan tidak kurang di 102 titik.
Di seluruh wilayah tanah air.
Di setiap provinsi.
Di 34 provinsi yang ada di Indonesia.
Meskipun tentu laporannya tidak seluruhnya.
Tapi setidaknya ada 9.
Yang menyampaikan kesaksiannya.
Di bawah sumpah.
Yang datang dari.
Seluruhnya ini di Jawa Timur.
Juga dari Kota Makassar.
Dari Sulawesi Selatan.
Dari Kabupaten Brebes.
Setidaknya ada 9.
Petugas kita yang.
Memberikan kesaksian bahwa mereka.
Kesaksian yang di bawah sumpah.
Oleh karenanya dengan dua hal tadi.
Dan lalu kemudian mendengar kesaksian.
Sejumlah petugas kita.
Maka lalu kemudian seluruh peserta sidang isbat.
Bersepakat untuk menetapkan bahwa.
Tahun 1440 Hijriah.
Pada esok hari.
Tanggal 6 Mei 2000.
Inilah hasil sidang isbat.
Yang baru saja kita akhiri.
Tentu kita berharap.
Dengan hasil sidang isbat ini.
Seluruh umat Islam.
Puasa di bulan Ramadan.
Ini adalah simbol.
Cerminan dari kebersamaan umat Islam.
Ini wujud dari kebersamaan kita.
Menatap masa depan bangsa kita.
Saya pikir inilah.
Laporan dari sidang isbat.
Nanti saya akan persilahkan.
Pak Abdullah Jaidi.
Mewakili Majelis Ulama Indonesia.
Untuk juga bisa menyampaikan.
Untuk diketahui oleh.
Seluruh umat Islam Indonesia.
Bapak Ali Taher.
Sebagai wakil rakyat kita.
Yang akan mewakili.
Seluruh rakyat Indonesia.
Untuk bagaimana kita bisa bersama-sama.
Ramadan tahun ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, baru saja kita dengarkan bersama.
Menteri Agama Republik Indonesia.
Lukman Hakim Saifuddin.
Yang mengatakan bahwa.
Jatuh pada hari Senin.
Dan dengan demikian,